Teguran kepada para menteri kembali diungkapkan Presiden Joko Widodo.
Dalam rapat terbatas kabinet di Istana Merdeka pada Senin pagi.
Presiden Jokowi kembali meminta kepada penanggung jawab.
Anggaran dana kesehatan yakni Menteri Kesehatan.
Untuk segera mengeluarkan anggaran tersebut.
Guna melakukan percepatan penanganan COVID-19. Minta ada sebuah
Presiden menuntut penanganan insentif dokter serta tenaga medis.
Laboratorium, peralatan medis.
Pembayaran rumah sakit, dan santunan kematian akibat COVID-19.
kalau aturan di permainnya terlalu berpelit pelit ya disederhanakan
Di permennya terlalu berbelit-belit ya disederhanakan. Dalam ratas Senin pagi, Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto
Kembali tidak berkomentar apa pun.
Terkait teguran kedua kali dari Presiden.
Atas anggaran belanja Kementerian Kesehatan.
Sementara itu, Komisi 9 menilai salah satu penyebab lambatnya
Penyerapan anggaran kesehatan penanganan COVID-19.
Yang mencapai 87,5 triliun rupiah tersebut.
Karena anggarannya masih tertahan di Kemenkeu. Karena itu
Sentilan Jokowi atas lambatnya penyerapan anggaran Kemenkes.

Seperti itu. Jadi ada miss ya, saya lihat gitu. Feli Estelita menambahkan, dari pemaparan
Kementerian Kesehatan, total anggaran kesehatan yang diajukan untuk penanganan COVID-19 oleh Kemenkes sebesar 54,56 triliun rupiah. Sementara yang disetujui oleh
Selebihnya masih ada dalam proses revisi daftar isian pelaksanaan anggaran atau DIPA. Karena kalau tidak kita lakukan sesuatu dan tidak masih.
Sehingga belum bisa direalisasikan sepenuhnya oleh Kemenkes.
Tim Liputan, CNN Indonesia.